Selain destinasi wisata, perhiasan khas tanah air juga diminati oleh para wisatawan.
Karenanya industri perhiasan mencetak nilai ekspor yang bisa diandalkan dan mendukung perekonomian Indonesia.
Pengusaha dan konsumen pun menikmati keuntungan karena perhiasan bisa menjadi koleksi sekaligus instrumen investasi.
Perhiasan adalah primadona di sektor perindustrian.
Menggandeng pengusaha-pengusaha di sektor ini, pemerintah mewujudkan devisa bagi negara sampai 28 triliun rupiah pada 2018.
Pemerintah menjaga industri ini dengan cara tidak mengenakan bea masuk atas bahan baku yang 60%-nya diimpor.
Promosi melalui pameran juga dilakukan agar industri ini bisa menggait pembeli domestik dan luar negeri.
Sektor perhiasan juga sudah masuk revolusi industri 4.0 karena menggunakan mesin untuk mencetak.
Oh, kita masih nomor 9 di dunia ya, eksportir nomor 9 di dunia kita.
Untuk yang perhiasan. Nah, ini nomor 9 aja udah bagus.
Nah, ini makanya kalau industri ini terus disupport oleh pemerintah, ini akan jadi lebih bagus.
Karena ini juga udah masuk 4.0, yang di Surabaya udah pakai 4.0, yang di Bandung juga udah pakai 4.0.
Jadi memang ini bagus lah.
Desainnya gitu loh.
Iya, kan kalau seperti ini yang saya pakai ini, yang saya pakai ini kan apa namanya mesin.
Ini kayaknya kan buatan Hongkong gitu kan. Enggak, ini buatan Indonesia gitu loh.
Nah ini kan mesin ini, kalau detail begini nggak bisa kalau nggak pakai mesin.
Jadi dia dari desain langsung ke produksi udah langsung. Jadi connectivity yang dibutuhkan.
Dukungannya adalah ya supaya menjaga bahan bakunya jangan sampai naik, yaitu jangan dikenakan pajak.
Sebab kan untuk ekspor kalau dikenakan pajak kita akan kalah bersaing, apalagi dengan adanya AFTA itu kan.
Kemilau perhiasan disukai tua dan muda.
Mereka sadar betul.
membeli perhiasan berharga
Bukan saja untuk mempercantik penampilan, tapi juga berinvestasi.
Saya memang demen untuk disimpan juga, kadang pakai juga.
Biasanya kalau udah
Nggak tentu sih Mbak kalau itu ya.
Pokoknya asal demen barangnya bagus, ya beli aja gitu. Tapi nggak ada budget-budget khusus.
Ya.
Untuk pameran tahun ini?
Lagi tadi.
lagi tadi sih
Lagi lihat-lihat LM.
Ya pikiran kalau LM kan bisa disimpan ya untuk jangka panjangnya juga gitu.
Tapi sambil lihat-lihat perhiasan lain juga sih.
Ya, soalnya emang suka lihat mantau tren pasar Indonesia kan, dibandingin sama yang di Hong Kong atau nggak di Italia gitu.

Dan itu apa pilih emas, emas putih? Emas putih.
Atau enggak emas kuning juga nggak apa.
Kenapa Mbak suka dengan perhiasan?
Karena memang dulu juga kebetulan studinya juga di perhiasan, jadi memang suka di perhiasan.
Kira-kira modelnya nih dari tahun 2018 ke 2019, kira-kira model apa nih yang bakal booming nih?
Kalau untuk booming masih di warna pastel ya tahun ini.
Dan tren dari Indonesia-nya juga, dari global trennya juga masih di warna Pantone.
Jadi kayaknya masih tren di warna pastel masih ada mungkin sama batu-batu mungkin.
Kita nggak bisa diituin ya.
Maksudnya cukup besar sih.
Jadi ya rata-ratanya karena banyak kan itemnya kan susah.
Jadi nggak terlalu spesifik, tapi masyarakat Indonesia sangat antusias untuk menabung perhiasan sebagai investasi.
Hambatan selama ini sih nggak terlalu signifikan.
Nah, jadi masyarakat kita percaya bahwa dengan investasi emas itu bisa menguntungkan.
Asosiasi Perhiasan Emas dan Permata Indonesia atau APEPI melihat tren model yang diminati konsumen adalah model yang mengangkat etnik dan budaya Indonesia.
Penjualan perhiasan juga masih disokong tradisi di Indonesia dalam pernikahan maupun acara-acara adat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.